Keinformasi lain, bantuan obat dan makanan dari berbagai instansi sipil dan militer.
Bagi penderita malnutrisi dan capak mulai berdatangan ke kota Agats.
Bantuan datang dengan menggunakan kapal milik Pelni.
Pada Kamis pagi, pembongkaran barang bantuan kemanusiaan dilakukan.
Untuk korban bencana campak dan malnutrisi di Kabupaten Asmat.
Inilah bantuan pertama yang menggunakan kapal laut dengan jumlah banyak.
Sebelumnya, pemerintah Kabupaten Asmat telah dua kali mendapatkan bantuan.
Yang dikirim dengan pesawat.
Bantuan obat dan makanan tersebut langsung dibawa ke gudang posko bencana.
Dan akan dikirim ke kampung yang membutuhkan dengan menggunakan kapal cepat.
Turut serta tim medis, yakni dokter dan perawat dari Kementerian Kesehatan.
Kasus campak dan gizi buruk menyebabkan 3 penderita campak.
Dan 64 balita penderita gizi buruk meninggal.
Sedang kita persiapkan yang berangkat bersama dengan tim pelayanan kesehatan.
Itu adalah makanan tambahan untuk pasien.
Sedangkan sembako untuk keluarga pasien.
Itu akan kita dorong menyusul di semua ibu kota distrik.
Kurang lebih 250 paket untuk satu distrik.
Khusus untuk keluarga pasien.
Karena penyebaran dari campak ini merata di semua distrik.
TNI Angkatan Laut turut membantu mengatasi merebaknya wabah campak.
Dan gizi buruk di Kabupaten Asmat, Papua.
Prajurit dari Lantamal Merauke sudah bergerak ke lokasi kejadian.
Untuk memberikan sejumlah bantuan makanan, medis, hingga evakuasi jika diperlukan.
Bahkan jika diperlukan, TNI AL juga siap mengerahkan kapal-kapal perangnya.
Termasuk kapal rumah sakit KRI Dr. Suharto.
Angkatan Laut sudah bergerak.
Tadi saya dapat laporan dari Lantamal Merauke.
Dari Jalasenastri dan Prajurit Lantamal Merauke.
Sudah bergerak ke Asmat untuk berikan bantuan.
Dan kapal-kapal kita dalam waktu singkat juga sudah berada di sana.
Jadi ya pertama jelas bantuan itu untuk pangan ya. Yang kedua.
Kita beralih ke informasi lain.
Usai serah terima jabatan sebagai Menteri Sosial di kantor Kemensos,
Jalan Salemba Raya, Jakarta Pusat.
Idrus Marham segera melakukan rapat koordinasi.
Guna membantu penanganan campak dan gizi buruk yang terjadi di daerah Asmat, Papua.
Wabah penyakit campak dan gizi buruk yang terjadi di daerah Asmat, Papua.
Harus segera mendapatkan penanganan khusus.
Dari pemerintah pusat, Menteri Sosial Idrus Marham.
Yang baru saja melakukan serah terima jabatan dari Kofifa Indar Parawansa.
Membahas penanganan gizi buruk dan program kerja selanjutnya.
Menurut Idrus Marham, setelah rapat,
Makan mengambil langkah cepat guna ikut menangani gizi buruk dan campak.
Yang terjadi di Papua.
Ia pun akan berkoordinasi dengan Kementerian Kesehatan.
Untuk mengetahui apa saja.
Yang dibutuhkan warga Asmat selain obat-obatan.
Bagaimana masalah ya suku Asmat di Papua?
Hari ini pun juga nanti akan kita bicarakan.
Ya, bagaimana tindak lanjut itu.
Sebenarnya ini domain Menteri Kesehatan.
Tetapi yang namanya Kementerian Kesehatan.
Dengan Kementerian Sosial itu tidak bisa dipisah ya secara tegas.
Tetapi pasti sinergitas kita akan bangun.
Dan hari ini kita ambil keputusan.
Tentang langkah-langkah yang sebenarnya.
Sebelumnya oleh Mbak Hafifah sudah bentuk tim tentang masalah itu.
Dan tentu nanti akan kita lihat masalah.